Pemerintah memperluas corridor arrangement atau koridor perjalanan.
Sebagai upaya untuk membuka wisatawan mancanegara pada bulan Juni mendatang.
Kesepakatan koridor perjalanan yang sudah terjalin antara lain dengan Singapura,
Tiongkok, Uni Emirat Arab, Korea Selatan, dan Belanda.
Pemerintah juga sedang melakukan penjajakan dengan negara lain seperti Australia.
Yang mempunyai target pasar cukup besar di Indonesia.
Salah satu persyaratan corridor arrangement adalah negara tersebut.
Tidak memiliki aturan yang restriktif dan memiliki rute penerbangan langsung ke Indonesia.
Selain itu, pemerintah menyiapkan zona hijau di daerah destinasi wisata.
Di luar dari 5 wilayah di Bali, Batam, dan Bintan.
Kita fokusnya adalah mengendalikan pandemi COVID-19.
Dan sektor parekraf dan ekonomi kreatif terus menyiapkan CHSE.
Dengan SOP SOP dan pemantauannya.
Serta 5 zona tadi, Sanur, Ubud, Nusa Dua, Lagoi, dan Nongsa.
Itu lima yang menjadi fokus kami sekarang untuk travel bubble.